Hari ketiga pasca helikopter yang membawa rombongan Kapolda Jambi.
Mendarat darurat di Bukit Tamia, Muara Emat, Kabupaten Kerinci.
Tim evakuasi udara sudah bergerak ke titik lokasi para korban selamat.
Namun hingga Selasa pagi sekitar pukul 9.45 waktu Indonesia Barat.
Rombongan Kapolda Jambi belum bisa dievakuasi melalui jalur udara terkendala kondisi cuaca.
Meski begitu, tim SAR udara tetap disiagakan di sekitar lokasi.
Evakuasi dipercepat bila tidak terhalang kabut.
Dari 6 helikopter yang disiapkan, 4 di antaranya memiliki peralatan untuk mengevakuasi.
Namun sampai sekarang masih belum bisa untuk menembus menurunkan peralatan tersebut ke lokasi.
Karena cuaca belum memungkinkan dan sekarang masih di sekitar lokasi.

Peluang apabila begitu terbuka, kabut menipis, langsung menurunkan personil dan peralatannya.
Kepada tim evakuasi, petugas Prakirawan BMKG Jambi menyebut cuaca pagi cerah berkabut.
Namun siang hingga sore akan terjadi hujan ringan dengan jarak pandang 3 sampai 5.000 meter.
Dataran tinggi atau pegunungan itu memang berpeluang terjadinya hujan pada periode siang atau sore hari.
Namun untuk intensitas ini hanya berupa intensitas ringan.
Untuk evakuasi mungkin dari SAR sendiri, apakah dengan intensitas ringan itu apa bisa masih terus dilanjutkan untuk evakuasi?
Nah, itu nanti kita silakan ke Basarnas untuk pengambilan tugas evakuasi itu. Kalau. Kami sudah pakai tandu.
Sementara tim SAR gabungan jalur darat sudah bersama para korban membangun tenda, menyiapkan logistik seperti makanan,
Selimut, hingga powerbank. Yang sakit sekarang.
Tim medis juga merawat korban luka, salah satunya Kapolda Jambi, Irjen Pol Rusdi Hartono yang mengalami patah tangan.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi. Selanjutnya orang dari